Makan siang di mana hari ini?
Warung makan seperti warteg atau warung Tegal umumnya identik dengan harga murah dan juga lokasi di pinggir jalan.
Kini pelaku usaha mulai mengadaptasi konsep tersebut untuk merambah segmentasi yang lebih beragam.
Terutama untuk mereka yang tidak ragu untuk merogoh kocek lebih mahal.
Untuk makan di tempat yang nyaman dengan berbagai fasilitas.
Dan siang ini Mutia Wiro Sastro akan menjelajah sejumlah warteg kekinian tersebut di Jakarta.
Dan informasinya akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Iqbal Kurniadi pamit, selamat siang dan sampai jumpa.
Selamat siang, Sobat Redaksi.
Siang ini saya akan mengajak Anda untuk mencicipi makanan khas Indonesia di warteg.
Tapi ada yang berbeda nih pastinya.
Warteg yang akan saya kunjungi ini disebut warteg kekinian.
Seperti apa ya bedanya dengan warteg biasa?
Tujuan pertama saya terletak di kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Warung Pedes namanya.
Layaknya warteg, Anda bisa langsung memilih jenis nasi, lauk, dan sayur.
Serta sambal sesuai keinginan.
Secara konsep, Warung Pedes mengadaptasi konsep nasi pedas ala Bali.
Dengan menu seperti ayam suwir Bali, ayam kelungkung, dan sayur buncis tempe.
Pengelola memilih untuk membuka warung makannya selama 24 jam sehari.
Untuk merangkul segmentasi kalangan muda di kawasan Kemang.
Yang dikelilingi dengan tempat hiburan dan kawasan perkantoran startup.
Dengan jam kerja yang fleksibel.
Iya, udah pasti itu kita ingin merambah orang-orang milenial yang zaman sekarang.
Karena kita kan di sini juga dilengkapi dengan beberapa fasilitas.
Kayak free wifi, kabel TV, dan ada ruangan.
Ber-AC juga. Ya kita mengusung konsep yang lebih modern lah Mbak untuk nama warung.
Harga makanan per menu lauk maupun sayurnya berkisar antara 5 hingga 14 ribu rupiah.
Sejak 2018, omset warung makan ini meningkat.
Seiring terbukanya kemudahan pemesanan via ojek online.
Dalam sebulan, Warung Pedes dapat meraup omset hingga 200 juta rupiah.
Yang 70%-nya datang dari metode pesan antar.
Kini saatnya saya menjajal destinasi kedua di Jalan Dewi Sartika, Jakarta Timur.
Sekarang saya sudah sampai di tujuan saya yang berikutnya, yaitu di Bakul Usi.
Nah, kedai makanan berkonsep warteg prasmanan ini terletak di Jalan Dewi Sartika Cawang.
Nah, menurut penelusuran saya di internet sih katanya kedai makanan ini spesialisnya masakan Sunda.
Bisa dilihat nih ya, ternyata saat saya sampai,
Prasmanannya ada di bawah saung khas Sunda begini ya.
Suntis alias Sunda pisan.
Yuk, kita pesan.
Satu porsi nasi rames dengan satu lauk dan satu sayur harganya berkisar antara 25 hingga 35 ribu rupiah.
Menu andalannya adalah daging kecombrang dan paru rujak serta sayur asamnya yang segar.
Kalau yang fast food kan ya sudah biasa lah ya gitu.
Jadi ya saya sengaja datang ke sini mau coba sih.
Ternyata wow, enak juga gitu ya kan.
Apalagi paru, rujak parunya itu karena saya favorit banget makan paru.

Setiap hari, Bakul Usi meraup omset.

Strategi pemasaran yang menyasar kedatangan pengunjung dalam jumlah lebih dari dua.
Dianggap efektif untuk meningkatkan omset.
Termasuk menyediakan ruang VIP untuk kebutuhan makan siang sambil rapat.
Yang bisa dimanfaatkan karyawan perkantoran.
Setelah mencicipi hidangan ala nasi pedas Bali dan masakan Sunda,
Untuk tujuan berikutnya, saya akan mencicipi warteg kekinian dengan konsep makanan sehat.
Terletak di kawasan
Senopati, Jakarta Selatan, Fatwell menyajikan 29 pilihan makanan sehat.
Yang dapat dikombinasikan sesuai keinginan. Hari ini nggak?
Satu mangkok menu makanan dihargai 75 hingga 95 ribu rupiah.
Dengan kisaran harga dari 20 hingga 40 ribu rupiah.
Pengelolanya mengakui tren warteg sehat ini sudah berlangsung sejak akhir 2017.
Saat bisnis catering sehat dengan kebutuhan diet tertentu mulai digandrungi masyarakat.
Jadi karena mungkin karena konsep yang baru.
Di mana yang customer bisa pilih atau design their own bowl ya.
Nah, jadi orang banyak yang karena makanannya juga di display.
Banyak yang bilang warteg sehat jadinya.
Kenyamanan dalam warteg kekinian dan kemudahan akses serta sistem pembayaran tak ayal.
Dibarengi pula dengan harga makanan yang lebih mahal.
Dari warteg biasa.
Usai sudah perjalanan saya mengajak Anda ke tempat makan siang yang enak-enak hari ini.
Tadi saya sudah ajak Anda mulai dari ke kedai makanan ala nasi pedas Bali.
Kemudian ramesan khas Sunda, dan alternatif hidangan sehat yang semuanya menggunakan konsep warteg masa kini.
Nah, jadi Anda mau makan di mana hari ini?
Mutia Wiro Sastro, Julian Asri, Jakarta.